ada di sini saya tanya kalau lari
Lari lah, ini gimana ini? Atensi ya, Pak ya, matahari ya.
Wali Kota Mojokerto Ika Puspitasari menegur pengelola pusat perbelanjaan di sebuah mal Kamis siang.
Wali kota marah karena menemukan sejumlah pelanggaran protokol kesehatan.
Seperti tak ada pengaturan keluar masuk pengunjung sehingga menimbulkan kerumunan.
Sejumlah karyawan justru menghindar saat wali kota hendak bertanya.
Kemarahan wali kota juga dipicu viralnya video kerumunan pengunjung.
Yang membludak di tempat yang sama beberapa waktu lalu.
Wali kota meminta pengelola membenahi protokol kesehatan di mal tersebut.
Kerumunan warga yang membludak juga terjadi di pusat pasar Medan, Sumatera Utara, Kamis siang.
Warga bahkan harus mengantri untuk bisa melewati jalan pasar yang sempit oleh meja lapak dagangan.
Wali Kota Medan Bobi Afif Nasution mengakui tak bisa membendung jumlah pengunjung.
Pihaknya hanya akan mengingatkan pelaksanaan protokol kesehatan kepada warganya.
Meski padat, warga mengaku tak khawatir dengan bahaya penularan COVID-19.
Karena merasa bisa menjaga protokol kesehatan.
Alhamdulillah sampai detik ini masih aman.
Ramai sekali ini.
Rame.

Dari semalam udah kemari, hari ini ulangi lagi.

Pasar grosir Kapasan Surabaya juga ramai pengunjung menjelang Lebaran.
Kerumunan terjadi di semua lantai.
Tak ada protokol kesehatan yang diterapkan dan sangat sulit menjaga jarak di sini.
Kerumunan pembeli di pasar grosir Kapasan ini diperkirakan akan terus terjadi.
Hingga mendekati Hamin 1 Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.